Arcade Cabinet alias Dingdong adalah game konsol populer di tahun 90-an.
Siapa yang sangka di Bandung ternyata ada toko sekaligus museum yang menghadirkan mesin dingdong hingga Panasonic GameCube.
Jika Anda termasuk generasi sekarang, pasti asing mendengar semua konsol itu.
Tapi jangan khawatir karena koresponden Radinal Natal Prawira akan mengajak Anda untuk kembali ke tahun 90-an dan melihat sejarah video game.
Ini Bandung. Dengan segala kesibukannya, kota kembang ini selalu memiliki kadar eksentrik di tiap sudutnya.
Salah satunya, antusiasme masyarakat akan pelestarian sebuah teknologi.
Salah satunya adalah Aditya Rai, seorang kolektor konsol game retro.
hingga konsol yang berbeda
Hingga arcade kabinet alias dingdong yang mungkin jarang Anda lihat tersedia di sini.
Merasa jatuh cinta dengan teknologi retro, Adit mendirikan Doki Doki Station, sebuah toko sekaligus museum konsol game.
Sangat terkenal di Indonesia gitu ya.
Ini siapa sih yang nggak kenal Sonic sama Golden Axe kan pasti tahu lah konsol ini. Sega Gitu.
enam belas speed ini ya
Ini terkenanya tuh tahun 90.
90-an ya, populer banget tuh. Semua anak main itu ya.
Kita punya yang legend.
Lah namanya itu.
Oke, ini paling legend.
Siapa sih yang nggak kenal ini gitu kan.
Tahun 85 nih? Tahun 85.
Galaxian, Tank, Donkey Kong.
Mario Bros. Saya belum lahir sih sayangnya.
Oh gitu ya. Sip.
Uniknya, semua konsol ini masih berfungsi dan dijual kepada kolektor.
Itu semua berkat teknisi bernama Denny.
Namun menurut Denny, selalu ada kesulitan ketika ingin melestarikan sebuah teknologi.
Karena ini game retro, jadi komponen juga sudah termasuk retro ya.
Itu rata-rata udah tidak ada komponen penggantinya itu. Jadi kita.
Tapi kesulitan itu tidak membuat Dito, seorang pecinta game retro, menyerah.
Dito memiliki alasan kuat untuk menggemari teknologi yang terbilang tertinggal ini.
Entah kenapa game-game dulu sama sekarang tuh beda gitu.
Kalau yang sekarang tuh kayak lebih mementingkan grafik tanpa alur cerita yang lebih mantep gitu.
Jadi ini salah satu games retro yang populer pada masanya tahun 1995 bernama Virtual Boy.
Salah satu game virtual reality pertama.
Bayangkan tahun 95 ada virtual.
Keluaran Nintendo ini.
Adit juga mengumpulkan kaset game retro yang terbukti bisa dijual dengan harga selangit.
Kaset yang paling mahal yang pernah Anda miliki apa?
Udah pernah dijual sama siapa?
Oh, itu ada salah satu game golf di Neo Geo.
Harganya itu 20 juta.
Satu game kasetnya ya.
Berada di sini seperti dibawa kembali ke abad 20.
Kita bisa melihat dan menyentuh barang bersejarah dari dunia video game.
Dan pastinya, jauh lebih menyenangkan daripada melihatnya lewat Google.